Anda kembali bersama kami di layar Pemilu Terpercaya Spesial Pilpres 2019.
Dua pasang bakal calon presiden telah resmi mendaftar ke KPU.
Baik Prabowo maupun Joko Widodo mengaku memiliki kekuatan untuk membangun ekonomi bangsa Indonesia agar lebih baik.
Prabowo yakin partai koalisinya bisa menyelesaikan keadaan ekonomi yang terhambat secara sistemik.
Sehingga menimbulkan kegagalan pemerataan kekayaan.
Sementara bakal calon Presiden Joko Widodo mengaku telah membuktikan kinerjanya selama 4 tahun.
Dengan menjaga kedaulatan kekayaan alam dan merebut mayoritas saham Freeport.
Joko Widodo berharap pondasi yang telah terbangun perlu dilanjutkan.
Koalisi kita bentuk adalah untuk mencari suatu solusi, suatu jalan keluar.
Suatu penyelesaian terhadap masalah-masalah mendasar bangsa Indonesia.
Yaitu mengalirnya kekayaan nasional keluar dari bangsa Indonesia.
Yaitu di mana proses kesejahteraan bangsa Indonesia terhambat oleh suatu keadaan sistemik.
Yang tidak mendorong pemerataan kekayaan.
Kita juga ingin mewujudkan keadaan.

Kita ingin melanjutkan pemerataan pembangunan yang berkeadilan.
Kita jaga kedaulatan kita, kita jaga kekayaan sumber daya alam kita.
Blok Rokan, Blok Mahakam, dan mayoritas saham Freeport adalah bukti bahwa kita berdaulat.
Dan kita ingin sebesar-besar.
Besarnya kita gunakan untuk kemakmuran rakyat Indonesia.
Apa yang kita kerjakan 4 tahun ini adalah bukti, bukan fiksi.
Inilah fondasi yang sudah terbangun, yang perlu disambung, yang perlu diteruskan, dan yang perlu dilanjutkan.
Ya, memang dalam beberapa kesempatan berbalas pernyataan kubu Jokowi dan juga Prabowo tidak bisa dihindari ya, Putri ya.
Tentu saja, dan terutama sekali sorotan soal kemandirian ekonomi.
Dan kita bisa dengarkan di pidato yang disampaikan oleh kedua pihak, baik Joko Widodo maupun Prabowo Subianto, sangat mengedepankan.
Konsep ekonomi.
Ekonomi juga jargon-jargonnya dikedepankan sekali.
Dan ini tentunya yang diharapkan sebenarnya oleh kita, masyarakat Indonesia.
Nanti memang adu program.
Soal mengedepankan dan memperbaiki ekonomi Indonesia untuk ke arah yang lebih baik.
Kita akan bahas pada malam hari ini, sudah ada narasumber.
Ada empat narasumber. Yang sebelah kiri tadi sudah kita perkenalkan ada Bang Andre dan juga ada Ustadz Ahod.
Andre Rosiade, Wasekjen Partai Gerindra, kemudian Muhammad Al-Khotot, Sekjen Forum Umat Islam.
Selamat malam kembali, Bapak-bapak.
Kita sekarang membahas topik yang berbeda.
Dan sebelah kanan saya dari kubu Pak Jokowi.
Sudah ada Bang Maruarar Sirait, politikus dari PD Perjuangan. Selamat malam, Bang Ara.
Dan sudah ada Mas Ciko Hakim, relawan Jokowi. Selamat malam, Mas Ciko.
Oke, saya ke Bang Ara dulu.
Secara jelas sekali Presiden Joko Widodo tadi benar-benar sampai mendeskripsikan.
Blok Rokan sudah diambil, Freeport diambil alih. Artinya apa?
Banyak yang mengatakan oke, ini Jokowi sepertinya agak-agak show off nih.
Pengen nunjukin bahwa ekonomi kita membaik.
Nasionalisasi sedang berjalan atau apa sebenarnya?
Rakyat perlu bukti.
Pada saat kekuasaan ada di tangan Jokowi.
Pada saat dia punya kewenangan sebagai pemerintah, sebagai presiden yang dipilih rakyat.
Ada pilihan apakah menjadi antek-antek asing.
Ataukah menunjukkan kedaulatan sebagai presiden dari 250 juta rakyat.
Dengan banyak yang bilang dia lemah.
Banyak yang dibilang antek asing, antek aseng, segala macam.
Tapi saya rasa hari ini bukti aja gitu.
Ya, dengan saya senang sekali kalau kontestasi pertarungan itu.
Adalah adu visi, program, dan apa yang sudah dilakukan.
apa yang sudah dilakukan pada saat itu
Sudah dilakukan pada saat rakyat memberikan kesempatan.
Jokowi jelas ya bersama Pak JK tentunya satu paket.
Pada saat pemilu 2014 mereka berduet dipilih rakyat mengalahkan Prabowo Hatta.
Dan pada saat diberikan kekuasaan.
Jokowi melakukan itu.
Bagaimana bisa saja Blok Rokan itu yang besar sekali.
Artinya diteruskan sama Amerika.
Jadi apa yang di
Bagaimana Freeport juga diteruskan bisa saja.
Tapi dia memilih untuk tunjukkan bahwa bagaimana kekuasaan itu.
Bukan untuk menjual atau memberikan kesempatan kepada.
Kita tidak anti asing.
Tapi kalau bangsa ini mampu dan bisa melakukannya sendiri.
Jokowi lakukan itu.
Tapi santun ya.
Tidak usah banyak bicara.
Tidak usah banyak retorika.
Karena saya pikir rakyat Indonesia sekarang butuh yang konkret.
Jadi apa yang disampaikan Pak Jokowi tadi itu adalah sebenarnya penegasan atas.
Katakanlah serangan serangan politik begitu ya.
Tuduhan-tuduhan yang selama ini mengarah ke Pak Jokowi bahwa antek asing dan lain sebagainya.
Bahwa itu kemudian disampaikan kepada masyarakat ketika awal-awal ingin mendaftar ke KPU untuk Pilpres.
Memang kalau politik praktis kan ada etika, ada moral ya.
Kalau posisi sekarang kan Jokowi jauh di atas Prabowo.
Dari berbagai data survei 5 tahun ini, bahkan dari 2013 sampai.
2014 ya, lembaga data survei yang mana pun ya.
Gerindra dan PDI Perjuangan, PDI Perjuangan jauh di atas Gerindra.
Dan Jokowi juga jauh di atas Prabowo.
Ya, tentu wajar gitu kita bersaing secara sehat untuk memperjuangkan apa yang kita yakini benar.
Apakah menyangkut orang? Orang saya dukung.
Pak Jokowi, Mas Andi dukung Mas Prabowo wajar.
Caranya kalau sudah punya tekad yang sama.
Bukan adu otot gitu kan.
Saya rasa itu bagus sekali.
Saya rasa Indonesia akan menjadi bangsa yang bermartabat.

dan sudah sejak semalam ya ketika deklarasi juga pak prabowo subianto sudah menyebutkan yang ini adalah
Sudah sejak semalam ya, ketika deklarasi juga Pak Prabowo juga sedikit menjabarkan tentang kondisi perekonomian.
Jadi yang paling dilihat sebenarnya dari Prabowo Subianto.
Kegagalan ekonomi petahana.
Atau apa sih konsepnya ekonomi dari Pak Prabowo?
Lembaga survei bahwa ada 4 isu yang besar di bangsa kita.
Pertama soal pertumbuhan ekonomi.
Yang kedua soal harga-harga.
Yang ketiga soal.
Lapangan pekerjaan.
Keempat soal korupsi.
Ini empat survei permasalahan yang ada di Indonesia.
Kita sudah lihat di berbagai lembaga survei, mungkin Bang Ara juga Bang Ciko juga tahu.
Pak Jokowi dalam pidato dan kampanye beliau yang begitu memukau.
Karena ada efek kejut ya baru waktu itu di 2000.
Beliau dengan indah berkata-kata bahwa.
Yang kedua, kita bicara sekarang soal masalah yang dihadapi oleh ibu-ibu rumah tangga, Putri juga menghadapi masalah itu.
Bahwa bagaimana sekarang masyarakat merasakan kesulitan bahwa harga harga bahan kebutuhan bahan pokok tinggi.
Ini juga menjadi concern Pak Prabowo.
Sekarang di zaman Pak Jokowi lah Bang Ara, harga telur hampir sama dengan harga ayamnya gitu.
Lalu yang ketiga soal lapangan pekerjaan.
Pak Jokowi berjanji akan membuka 10 juta lapangan pekerjaan. Ya.
Padahal pertumbuhan angka pencari kerja itu hampir 3 juta setahun.
Jadi ada 2 juta miss ya yang kurang.
Nah, ini karena pertumbuhan ekonomi sangat rendah di zaman Pak Jokowi.
Pemerintah ini diselamatkan oleh Gojek dan Grab.
Kalau tidak ada Gojek dan Grab, jutaan.
Oke, itu yang apa yang.
Isu yang terakhir itu soal pemberantasan korupsi ya.
Kita tahu Pak Jokowi selalu mengedepankan isu pemberantasan korupsi.
Bahwa Pak Jokowi akan berkomitmen mendukung KPK, memberikan anggaran, menambah penyidik.
Kita lihat bagaimana KPK berteriak, lalu LSM berteriak, lalu tokoh-tokoh bangsa berteriak.
Pak Jokowi, kalau Anda berkomitmen membela KPK, bentuk tim.
Gabungan pencari fakta.
Oke, baik Bang Andre.
Nah, untuk kasus Novel nanti kita bahas di segmen selanjutnya. Ini kita masih ke ekonomi.
Tapi kalau begitu, dari apa yang sudah dipotret oleh teman-teman Gerindra.
Terhadap kinerja pemerintah di bidang ekonomi selama katakanlah 4 tahun terakhir ini.
Lalu apa yang ingin ditawarkan oleh Pak Prabowo ini kan menjadi penting.
Bentuk ekonomi kerakyatan seperti apa?
Jangan sampai kemudian kita sering sekali mendengar istilah ekonomi kerakyatan.
Tapi kita nggak tahu seperti.
Beberapa kali menyampaikan menghapuskan neolib ya.
Yang dituduhkan saat ini sedang berlangsung.
Ya, jelas kita akan melakukan kebijakan ekonomi yang kita lakukan perubahan yang jelas ya.
Bagaimana nanti Pak Prabowo akan melakukan kebijakan yang benar benar berpijak kepada kepentingan rakyat.
Bagaimana nanti soal bahan pokok ya.
Pak Prabowo itu yang dilakukan oleh Bang Sandi di DKI sebagai wakil gubernur DKI.
Bagaimana DKI, ini saya kasih contoh satu ya hal ya.
Merumuskan suatu rantai distribusi yang sederhana, transparan dan berkeadilan.
Contoh di DKI, di saat harga telur sampai 30 ribu di berbagai daerah di Indonesia.
Bang Sandi langsung jemput bola ke Blitar.
Membangun rantai distribusi yang tadi saya sampaikan sederhana, berkeadilan dan transparan.
Harga telur yang ada di DKI hanya 19.000.
Nah, itu bisa dilakukan.
Ini berarti ada something wrong dalam distribusi.
Kebutuhan bahan pokok kita yang membuat ada masalah-masalah.
Lalu soal kebijakan lainnya.
Contoh soal pertumbuhan ekonomi.
Kenapa pertumbuhan ekonomi kita begitu rendah?
18% ya. Cukup nambah berapa persen itu akan ada tambahan dana sekitar 800 triliun.
Sehingga kita tidak perlu berhutang lagi ke luar negeri seperti yang disampaikan Pak Jokowi di
Uang kita cukup, uang kita cukup, semua gampang.
Ternyata Pak Jokowi yang paling rajin dan getol berhutang.
Padahal janjinya tidak akan berhutang.
Kalau Pak Prabowo kan juga beberapa kali sering menyampaikan semuanya nasionalisasi, nasionalisasi.
Yang dilakukan Pak Jokowi sekarang masih belum cukup?
ya saya rasa yang disampaikan pak jokowi soal fasilitas
Kan Pak Jokowi soal Freeport ya.
Kita masih lihat bahwa Freeport ini kan baru rencana.
Baru kesepakatan awal belum terrealisasi. Itu pertama.
Lalu yang kedua, Freeport itu tahun 2021 kontrak karyanya kan sudah habis.
Seharusnya kan ada ruang ruang pemerintah untuk lebih tegas untuk berbicara.
Sehingga kita tidak perlu habis 53 triliun pemerintah berhutang lagi untuk membeli Freeport.
Lalu blok rokan yang disampaikan Bang Ara kan ini diambil menjelang tahun politik setelah ada kritik yang keras oleh Pak Amin.
Ya, intinya setelah Amin Rais berteriak soal blok rokan.
Barulah pemerintah bersikap mengambil alih.
Fakta, Bang Ciko, gitu loh.
kurang dari dua puluh empat jam ya pak
4 jam. Oke. Tapi diambil juga kan, tapi ternyata belum memuaskan ya.
Nanti kita dengarkan.
seperti apa merespon apa yang mereka katakan
Bang Ara seperti apa merespon apa yang tadi sudah disampaikan oleh Bang Andre ya.
Nanti juga kita ke Pak Alkotot.
Masih mengenai isu ekonomi kira-kira begitu.
Kami akan segera kembali tetap bersama kami di layar pemilu terpercaya.
2019. Ada kembali bersama kami di layar Pemilu Terpercaya.
Bang Ciko tadi sudah mendengar bahwa memang masih banyak yang kurang.
Tentu saja dari kubu penantang ya.
Dari apa yang dilakukan oleh petahana masih belum puas.
Terutama soal apa misalnya untuk Blok Rokan diambil pada saat-saat terakhir.
Di tahun-tahun politik begitu ya.
Politik, sangat-sangat politis.
Dan itu merupakan apa ya?
Apakah itu merupakan bagian dari cara untuk meningkatkan citra atau bagaimana?
Di level yang mikro ternyata justru harga-harga semuanya naik.
Harga telur, kata tadi harga ayam dan lain sebagainya.
Politik itu kan sebuah kontestasi ya.
Kalau dalam agama Islam itu kan berfastabiqul khairat.
Berlomba-lomba dalam kebaikan.
Jadi pencitraan itu wajib.
Tapi jelas kerjanya.
Ya kan, apalagi aib orang lain.
Jadi kalau kerja tunjukkan yang baik.
Nah, ini nggak ada yang salah.
Mendekati pemilu atau pilpres.
Itu saya rasa adalah hal yang kebetulan.
Tapi kalau dibilang tadi karena Pak Amin baru ngomong.
Terus akhirnya baru Pak Jokowi dan timnya melakukan itu.
Karena itu kan masa kurang dari 24 jam.
Besok kita ketemu ya, mau siapa juga nggak bisa segampang itu.
Besok ketemu udah siapin draft surat ya kan.
MOU dan lain-lain.
Artinya itu sudah ada prosesnya, sudah disiapkan lama begitu.
Saya rasa mungkin.
Pak Amin kurang mendapat masukan yang apa ya.
Yang intelijennya kurang canggih gitu.
Sehingga terlalu terlambat gitu.
Termasuk soal Freeport yang dikatakan prosesnya masih menggantung.
Tapi sudah headline-nya di mana mana yang.
Jadi itu gini.
Itu sudah ada head of agreement-nya.
Head of agreement itu adalah permulaan dari sebuah proses gitu.
Tapi head of agreement biasanya.
Kalau dua perusahaan besar atau sebuah perusahaan dengan negara.
Itu sudah political will-nya udah jalan.
Business will-nya udah.
Jadi tinggal habis itu MOU, habis itu agreement.
Jadi itu hanya proses dan memang tidak akan meleset jauh dari itu.
Bang Ciko, ini kan kalau itu adalah mungkin untuk hal yang lebih makro ya begitu.
Untuk hal yang lebih mikro, lebih ke masyarakat.
Sebagai relawan pendukung Pak Jokowi dalam 4 tahun terakhir.
Memang faktanya kita lihat rupiah terus anjlok.
Begitu kan harga-harga mahal.
Ini yang hari-hari mungkin dihadapi oleh masyarakat.
Nah, sebagai relawan, apa sih yang kemudian Bang Ciko tangkap dari kondisi ekonomi kita saat ini?
Tidak bermaksud untuk apologetik gitu ya.
Mengatakan bahwa dunia juga mengalami keadaan ekonomi yang tidak menentu.
Tapi memang kenyataannya begitu.
Itu kita harus pahami.
Kalau kita bicara dolar rupiah against the dollar.
Kita harus juga bicarakan mata uang mata uang lain melawan dolar.
Tapi kan susah, kita nggak membawa data itu di sini.
Nah, itu satu.
Yang kedua, tadi kita bicara kenaikan harga bahan pokok.
Pasti terkait inflasi.
Terkait dengan tadi tax ratio.
Tapi kan tadi itu mengusik. Nah,
Ini yang baru namakan di perang program nih.
Jadi kalau di Amerika itu sama.
Kalau Partai Republik itu senang naikin pajak untuk orang kelas menengah bawah.
Terus memberikan kebebasan pajak atau amnesti dan lain-lain untuk yang corporate gitu. Nah.
Sedangkan Demokrat terbaliknya.
Nah, ini yang saya senang sekali.
Tadi udah di brought up sama Andre.
Contohnya tadi kata-kata Anda jelas.
Salah satunya adalah berarti menaikkan pajak.
Itu yang diinginkan oleh tim dari kubu sana.
Reformasi pajak. Reformasi pajak dalam artian akan lebih banyak orang yang dipajak.
Sekarang Anda tadi mengatakan employment turun.
Unemployment masih tinggi.
Tapi terus mau naikin pajak ini gimana nih?
Jadi harus jelas dulu nih.
Apakah sudah dikonsepkan dulu oleh tim sana?
Sistem ekonomi yang bagaimana yang akan dijalankan.
Dan tinggal melawan apa yang sudah dijalankan oleh incumbent.
Incumbent kan jelas.
Udah terjadi selama 4 tahun gitu. Kita
Jadi kita perlu mendengar apa yang akan Pak Prabowo dan Sandi Uno lakukan.
Untuk memperbaiki apa yang dibilang oleh mereka sedang rusak, padahal enggak.
Termasuk juga konsep yang tadi Pak Alkotot di awal sempat sampaikan.
Apa itu bisa memperbaiki perekonomian yang diklaim buruk oleh kubu Prabowo?
Pertama bahwa kita merasakan ya.
Saya ini kan orang bukan pemain politik.
Tapi sebagai masyarakat merasakan bahwa kehidupan sekarang ini sulit di zaman Jokowi ini.
Harganya terus naik terus.
Tarif dasar listrik.
Kemudian apa namanya?
Harga-harga telur segala macam.
BBM ini naik terus gitu ya.
Jadi masyarakat kelihatannya semakin lama semakin berat ya.
Mungkin yang dimakan oleh mereka itu dari segi gizi segala macam itu mungkin lebih dikit.
Karena akan duitnya habis untuk segala macam itu.
Jadi oleh karena itu sebenarnya di sini yang saya sampaikan gagasan ekonomi konstitusi tadi itu menggerakkan ekonomi masyarakat.
Ini mungkin yang harus di apa namanya.
Yang sekarang tidak berjalan atau belum berjalan?
Saya tidak melihat adanya gerakan ekonomi di masyarakat itu apa namanya dengan gagasan yang betul-betul apa istilahnya masif gitu ya.
Konkretnya seperti apa misalnya contoh gerakan ekonomi masyarakat?
Pasar di sini kan juga bisa kita bilang itu ekonomi masyarakat.
Kawan kita Ikhsanuddin Nursi, dia punya apa namanya satu proyek di apa namanya.
Di satu tempat ya, tidak perlu saya tunjukkan.
Yang dulunya sistem PIR di zaman Orde Baru dulu, sistem PIR itu plasma selalu untung.
Inti selalu untung.
Tapi masyarakatnya di plasma itu selalu menanggung.
Utang ya, dibanding utang.
Nah, dengan gerakan ekonomi konstitusi tadi, sekarang justru plasma itu menjadi hidup, menjadi bangkit. Bahkan di daerah tersebut minimal mereka punya mobil Avanza.
Nah, ini yang seharusnya diwujudkan di tengah-tengah masyarakat.
Jadi masyarakat ini dibangun apa namanya ekonominya.
Supaya berdaya gitu.
Supaya berdaya.
Jadi harus dibuatkan sistemnya dan ini sudah ada sistemnya, tinggal dipakai saja.
Nah, tapi ini adalah harus melalui pergerakan di masyarakat.
Nah, saya kira ini yang akan dilakukan oleh timnya Pak Prabowo dengan OKOC dan atau yang kita namakan.
Baik, Pak Alketot, kalau Anda belum melihat ada pergerakan ekonomi kerakyatan dan sebagainya.

Ekonomi seperti apa yang Anda lihat saat ini tengah terjadi di Indonesia di era Pak Jokowi?
Ya, kebanyakan corporate sama government.
Jadi infrastruktur ini kan ramai kan di mana-mana. Tapi yang saya dengar banyak apa namanya?
Tapi dirasakan juga tidak oleh rakyat infrastruktur?
Ya, infrastruktur pasti dirasakan ya, pasti dirasakan.
Tapi maksudnya ini ya hanya apa namanya menguntungkan ya tidak.
Tidak sebesar-besarnya kemakmuran rakyat.
Tapi hanya untuk sebagian, karena gini, saya ini kan orang Jawa Timur ya, biasa mudik ya, biasa mudik. Ya.
Jadi kebanyakan jalan ini dipakai itu oleh truk-truk. Ya, dari industri ke industri, ya, truk-truk itu.
Banyak kan dipakai dan ini berarti milik umumnya ini industrinya industri multinasional.
Jadi yang bangun pakai APBN itu rakyat kita, tapi yang menikmati keuntungannya dibawa ke luar negeri.
Itu yang dirasakan oleh masyarakat ya. Jadi baru masyarakat itu.
Tapi misalnya truknya membawa komoditi kan juga itu nanti dirasakan oleh masyarakat.
Ya berapa persen? Ya, cuma sebagian aja. Contoh aja nih, air.
Air ya, merek tertentu yang milik asing ya, Anda paham tentunya.
Nah, itu bagaimana orang-orang dari daerah.
Sukabumi, ya, Cijeruk sampai ke Bogor itu jalan rusak, seling rusak karena beratnya itu ya.
Nah, itu yang dirasakan oleh masyarakat, tapi keuntungan dibawa keluar.
Bang Ara, ada yang ditanggapi dari apa yang disampaikan oleh Pak Alketot dan juga Bang Andre?
Buru-buru nggak? Kalau buru-buru habis ini aja.
Enggak, silakan Bang. Karena akan panjang kayaknya.
Iya, kalau buru-buru tenang-tenang aja. Ini kan masih jauh ya.
Jadi positioning ya, saya rasa kita membangun tradisi ya.
Ini Andre kan adik saya. Jadi kalau yang bagus, bagus.
Udah kritiknya Pak Amin tadi bagus, ini kerjain aja.
Kalau ada yang bagus kenapa sih gitu? Ya.
Positif kok menurut saya gitu ya dikerjain.
Ya, jadi menurut saya juga nggak mungkin lah semuanya nggak bagus, pasti ada yang bagus.
Kalau ada yang bagus soal ekonomi, soal kemandirian, ya, dan sebagainya.
Saya pikir.
Harus ada karakter kenegarawanan ya.
Sebenarnya Jokowi Prabowo itu sudah kasih contoh sih.
Kita bertarung keras ya 2014 saya belum lihat Andre ya waktu itu ya.
Kamu belum ada di situ kayaknya.
Itu di situ ada Fahri, ada siapa teman-teman ya, yang Fadli ya, yang.
Tapi sesudah itu bisa berkawan Pak Jokowi sesudah dimenangkan oleh MK, KPU.
Undang Pak Prabowo, Pak Prabowo hadir di apa?
Di MPR dan.
Saya rasa juga nanti siapa pun yang menang itu tradisi itu bagus banget.
Ya, jadi ya Jokowi menang, Jokowi undang Prabowo, Prabowo menang, undang Jokowi.
Saya rasa, saya pikir bahasa bahasa gitu yang pengen didengar rakyat gitu.
Jadi kita tuh politisi jangan selalu berusaha cari salahnya gitu loh.
Karena saya rasa saya akui juga Jokowi nggak semuanya bagus kok, pasti ada kekurangan.
Sportif aja gitu.
Nggak mungkin semua pemerintahan, semua presiden Indonesia pasti ada bagusnya, pasti ada kekurangannya.
Itu menurut saya.
Siapa pun yang jadi presiden.
Jadi menurut saya kita juga harus membangun suatu karakter sportif, apalagi kita-kita yang masih muda-muda ya.
Jokowi Prabowo udah kasih contoh bisa naik kuda bareng, bisa makan nasi goreng sama-sama, bisa lihat sama-sama.
Jadi kadang-kadang nih tim hore-nya yang malah lebih ini kan biasa begitu.
Jadi lucu juga, kita ntar nggak pernah naik kelas nih, jadinya begitu terus gitu.
Kalau saya pribadi ya yang bagus-bagus misalnya banyak yang sama-sama waktu undang-undang.
Tapi kritik-kritik dari Pak Alkata, dari Bang Andre itu kan harus dijawab juga Bang Ara oleh pemerintah, oleh.
Nah, jawabnya kan tadi Jokowi katakan jawaban dengan tindakan. Partai saat ini yang berkuasa.
Pemerintah kan nggak bisa jawab dengan wacana.
Tapi dalam tindakan itu pasti ada yang sudah bagus, ada yang sudah dilakukan, ada yang belum.
Saya termasuk orang yang pendukung Jokowi yang menganut objektivitas dan sportivitas.
Ya, karena nggak ada yang sempurna.
Saya paham betul gitu loh.
Ada seorang pemimpin, seorang presiden, gubernur, bupati, wali kota, siapa pun.
Artinya mengakui dong bahwa harga saat ini mahal begitu kan, apa namanya, ekonomi misalnya rupiah anjlok dan lain sebagainya itu kan kemudian dirasakan juga oleh masyarakat.
Kalau rupiah Rupiah itu melemah, itu jelas gitu. Tidak sesuai target.
Kita harus akui karena datanya terukur ya.
Tentu ada soal makro, ada soal mikro.
Bagaimana Amerika konsolidasi memberikan insentif pajak yang luar biasa.
Suku bunga The Fed Bank Sentral pagi.
Dari Amerika itu dinaikkan.
Sehingga bagaimana investor di Amerika jadi balik ke sana.
Uang-uang yang ada di luar balik lagi ke sana.
Tentu investasi bukan hanya di Indonesia makin berkurang.
Itu pasti waktu Cina juga mengalami ekonomi yang tidak begitu baik, kan begitu.
Jadi kita juga tahu bagaimana kita hidup ini tidak bisa sendiri di dunia ini.
Di Indonesia tidak bisa sendiri, saling menghargai.
Di dunia juga ada saling ketergantungan.
Itu yang mungkin kemudian ada tuduhan keberpihakan terhadap asing.
Kenapa Rokan diambil alih?
Kan tadi Jokowi katakan gitu ya dalam pidatonya.
Dia menyampaikan dengan fakta-fakta.
Tapi juga saya harus akui pasti ada kekurangan kekurangan yang belum dimaksimalkan ya.
Misalnya soal pajak.
Tadi betul Andre ya.
Itu saya akui bagaimana kita harus meningkatkan apa namanya tax ratio-nya.
Ini orangnya objektif ya.
Kalau benar, benar, salah, salah gitu ya.
Nah, tapi ada juga yang bagus kan selama ini wacana tax amnesty.
Gerindra juga dukung kan pengampunan pajak.
Itu kan bagus kan bagi masyarakat kan?
Yang duitnya selama ini disimpan di Singapura balik.
Itu kan juga mungkin Andre yang itu bagus bang, kan begitu.
Jadi ada yang memang ada yang kurang ya kurang gitu loh.
betul nggak pak andre begitu
Di luar masuk juga.
Nggak ada lah.
Bang Ara tahu persis.
Bang Ara tahu persis.
Pertama ya saya mau jawab.
Hubungan Pak Prabowo dan Pak Jokowi sangat baik ya.
Berbagai beberapa kali.
Dikit lagi berpasangan ya.
Kalau nggak kajian.
Hubungan Pak Prabowo dan Pak Jokowi sangat baik.
Kita semua mengetahui bagaimana Pak Prabowo.
Menghormati Pak Jokowi sebagai Presiden Indonesia.
Bagaimana Pak Prabowo memberikan tradisi baru kepada bangsa Indonesia.
Beliau kalah dalam pemilu 2004.
Beliau datang ke gedung DPR.
Dan diundang ya.
Beliau memberikan hormat kepada Pak Jokowi.
Luar biasa itu.
Ini menunjukkan beliau negara.
Nanti kalau Jokowi kalah, Jokowi hormat.
Tenang aja pasti itu.
Saya rasa dua.
Tokoh ini tidak ada masalah pribadi.
Itu penting bagi masyarakat harus kita ketahui.
Dan selama ini kita selalu merupakan partai oposisi yang konstruktif.
Bang Ara tahu persis bagaimana waktu itu ada sedikit masalah Pak Jokowi.
Waktu itu gagal melantik Pak Budi Gunawan.
Gagal melantik Pak Budi Gunawan.
Pak Jokowi galau.
Waktu itu partainya Bara.
Marah-marah ke Pak Jokowi.
Pak Prabowo datang ke istana.
Bogor.
Jangan menyimpulkan yang kamu nggak tahu.
Nah, ini.
Perjuangan Ibu Mega nggak marah-marah sama Pak Jokowi.
Ya, mungkin ngambek.
Hubungannya sangat baik.
Ya mungkin waktu itu agak ngambek waktu itu, Bang.
Jadi sehingga Pak Prabowo datang ke Istana Bogor.
Memberikan dukungan politik ke Pak Jokowi.
Alhamdulillah akhirnya Pak Jokowi kembali berani mengangkat waktu itu Kapolrinya Badrodin Haiti.
Lalu pembahasan APBN waktu itu juga agak terhambat.
Gara gara kasus itu.
Waktu itu Partai Gerindra dan koalisi Merah Putihnya waktu itu masih solid.
Membantu persis pemerintah agar pembahasan APBN 2015 sangat lancar waktu itu.
Ini menunjukkan.
Deh, dikit deh.
Jadi koalisinya udah nggak sulit lagi.
Ya, KMP, Bang.
Sekarang koalisi apa? Keumatan belum tahu ya.
Ya itu kan.
Tapi lumayan lah ada Demokrat kan tambahan ya.
Jadi intinya bahwa kami sangat objektif, sangat fair dalam mengkritisi Pak Jokowi gitu loh.
Di saat Pak Jokowi butuh bantuan.
Bahkan waktu saya ingat waktu itu Pak Jokowi begitu.
Galaunya waktu kasus demonstrasi 411.
Bagaimana Pak Jokowi datang ke Hambalang, naik kuda bareng.
Gambarnya ya.
Dengan Pak Prabowo.
Lalu Pak Prabowo memberikan kunjungan balasan ke istana.
Menunjukkan bahwa agar tensi politik yang waktu itu sangat keras.
Kepada Pak Jokowi yang terpojok waktu itu.
Pak Prabowo menunjukkan.
Demi NKRI, demi kebinekaan, demi mempertahankan.
Karena cost menjatuhkan rezim itu lebih mahal.
Dan Pak Prabowo sangat paham bahwa mengganti pemimpin itu melalui konstitusi.
Pak Prabowo datang ke istana.
Menunjukkan bahwa ini menunjukkan bahwa kenegarawanan Pak Prabowo.
Itu nggak perlu kita bahas lagi gitu lah.
Jadi intinya kami selama ini adalah mengkritik secara konstruktif.
Dan saya melihat dua pasangan capres ini ya.
Pak Prabowo dengan Bang Sandi.
Lalu Pak Jokowi dengan Ki Haji Ma'ruf.
Tentu harapan kita ya.
Melihat dua pasangan ini akan terjadi pemilu kalau bahasa kampung saya.
Pemilu bersaudara.
Lalu Bang Sandi.
Dua-duanya sangat sejuk ya.
Insya Allah akan pertarungan nanti.
Akan ada jadi festival adu gagasan.
Jadi saya rasa pemilu 2019 ini akan menjadi pemilu yang menyenangkan.
Karena dua belah pihak.
Dan jelas dari pidato Pak Prabowo.
Mulai dari tadi malam sampai di KPU.
Masalah harga harga yang kebutuhan bahan pokok.
Tidak ada bicara sara sama sekali.
Jadi narasi yang dibangun dari kelompok Bang Ara dan Bang Ciko.
Yang akan menuduh kita seakan akan bermain di isu SARA.
Itu sudah terjawab sudah.
Bahwa Pak Prabowo konsisten gitu.
Bang Zul menarik pidatonya tadi malam.
Kalau Pak Prabowo jadi presiden.
Insya Allah kasus Novel Baswedan 3 bulan.
Oke, itu dia.
Nah, itu soal.
Sampai sekarang tidak bisa diselesaikan.
Oke, penegakan hukum dan HAM kita bahas. Sorry, Ya.
Sorry, kalau soal hukum.
Itu KPK, kepolisian itu independen.
Kalau Pak Jokowi, siapa pun presidennya.
Kemudian mengintervensi hukum.
Kalau soal itu saya beda.
Menurut saya itu udah nggak sehat lagi.
Ya, jadi kita ngomong apa adanya ya.
Kalau hukum itu di.
Saya menghormati seorang yang punya kekuasaan.
Tapi tidak campur tangan masalah hukum.
Kita nggak mau kepada rezim yang otoriter.
Ya, kemudian oke lah.
Katakanlah dalam tanda kutip.
Pengen ini kasus ini cepat.
Saya pikir lembaga-lembaga yang ada di negara ini.
Itu kita punya undang-undang yang jelas.
Oke, nanti kita bahas.
Soal hukum dan HAM kita akan bahas nanti ya.
Usai jeda kami akan segera kembali.
Tetap bersama kami di Layar Pemilu Terpercaya.
Kami akan segera kembali.